Dan kini kita ke informasi selanjutnya.
Beberapa saat lalu sebuah gempa terjadi di Sumatera Barat.
Dan gempa ini dipicu oleh aktivitas subduksi.
Lempeng Hindia Australia dan juga lempeng Eurasia.
Di zona Benioff bagian atas.
Ya, informasinya gempa 6, skala Richter.
Tepatnya di 79 km barat daya pesisir selatan Sumatera Barat.
Di kedalaman 72 km.
Gempa dirasakan hingga ke Solok, Painan, Mukomuko hingga Kabupaten Agam.
Dan kita terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Zulfiatno, Kepala BPBD Sumatera Barat.
Assalamualaikum, selamat pagi Bu Eva.
Bagaimana respon atau apa yang dilakukan BPBD, Pak?
Begitu ada gempa yang terjadi sejam yang lalu.
Jadi perlu kami sampaikan.
Gempa yang terjadi tepatnya pukul 5.56.01 pagi tadi di Sumatera Barat.
Respon masyarakat agak berbeda dengan kejadian 2 Maret yang lalu.
Karena memang gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Dan kita tidak memberikan informasi bahwa gempa ini.
Tidak berpotensi tsunami.
Sehingga masyarakat hanya evakuasi keluar bangunan.
Untuk mencari tempat yang aman dan tidak menjauhi bibir pantai.
Nah, kemudian setelah terjadi gempa itu kami mendata.
Memang ada terjadi kerusakan sedikit di daerah air haji.
Kami sudah kontak dengan wali negari Air Haji di pesisir selatan.
Kabupaten Pesisir Selatan.
Itu ada teras-teras rumah yang runtuh.
Dan ada ruko juga satu buah yang runtuh.
Nah, data selengkapnya sedang didata oleh Wali Nagari.
Bersama kelompok siaga bencana BPBD di pesisir selatan.
Sejauh ini sudah ada data, Pak, atau jumlah mengenai jumlah korban, Pak?
Akibat gempa ini, Pak?
Nah, sementara laporan dari kabupaten kota yang terdampak gempa.
Di Sumatera Barat, itu tidak ada terjadi jatuhnya korban.
Dan sekarang baik Mentawai dapat laporan dari Kepala Pelaksana BPBD Mentawai.
Pak Elisa, di Siberut, di Pagai Utara, di Sikakap dan Tuapejat.
Itu tidak ada terjadi korban dan kerusakan.
Baik, Pak, daerah mana saja Pak yang paling merasakan efek gempa ini?
Karena kami dengar informasinya bahkan di Singapura pun merasakan.
Juga dapat telepon dari Pekanbaru juga, Pekanbaru tadi juga merasakan gempa ini karena gempa termasuk gempa dangkal ya, 72 kedalaman ke 72 km. Jadi kalau dilihat lokasi gempa ini persis sama dengan garis dari gempa 2009 yang goncangnya cukup kuat, tetapi tidak berpotensi tsunami karena dia di selat.
Antara Mentawai dengan Padang.
Ya, sudah ada koordinasi.
Pak dengan kabupaten kota di sekitar Sumatera Barat untuk mengenai
Kerusakan dan efek yang ditimbulkan akibat gempa ini, Pak?
Ya, nah pasca gempa terjadi pagi tadi, kami sudah berkoordinasi dengan
Terutama sekali pesisir selatan, karena pusat gempa ini dekat pesisir selatan.
Terus termasuk Mentawai, termasuk Padang dan Padang Pariaman.
Informasi sementara memang tidak ada terjadi korban.
Namun saya langsung kontak dari Wali Negari Pak Haji Markis bersama warga di sana.
Saya dapat informasi pagi tadi bahwa memang ada kejadian, ada terjadi kerusakan.
Retak-retak dan runtuh sebagian teras rumah dan ruko begitu, Bu Eva.
Baik, tadi pagi terjadi kepanikan begitu ya Pak ya.
Bagaimana kemudian antisipasi, Pak?
Nanti jikalau kita tidak inginkan itu terjadi, terjadi gempa susulan.
Ya, sebagaimana yang sudah biasa bahwa masyarakat Sumbar itu karena sudah sering terjadi gempa.
Setiap terjadi gempa besar, itu biasanya ada gempa-gempa susulan-susulan.
Namun gempa susulan itu biasanya tidak sekuat dari gempa pertama.
Nah, masyarakat kita sudah mensosialisasikan dari dulu bahwa kalau terjadi gempa besar itu tetap waspada kalau terjadi gempa-gempa susulan.
Dan ikuti petunjuk-petunjuk dari aparat daerah masing-masing.
Ada himbauan Pak yang ingin disampaikan kepada warga Sumatera Barat Pak, khususnya pesisir selatan?
Himbauannya bahwa ya kita tahu bahwa kita berada, Sumatera Barat berada di daerah rawan gempa, rawan bencana.
Jadi himbauannya ya tetap waspada dan hindari tempat-tempat yang mungkin mengakibatkan terjadinya bangunan-bangunan yang runtuh.
Sehingga tidak menimbulkan korban bagi masyarakat.
Dan kalau umpamanya ada keraguan-keraguan atau informasi, tolong dihubungi Pak Wali Negari, Pak Desa, Pak Lurah, dan semacam.
Daerah itu sudah mendapatkan sosialisasi tentang masalah gempa ini.
Artinya Pak Wali Nagari dan pihak pejabat setempat ini saat ini sedang standby ya Pak.
Bila masyarakat ingin memberikan pertanyaan atau apa pun mengenai antisipasi terhadap gempa begitu.
Baiklah Pak Zulfiatno, Kepala BPBD Sumatera Barat.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.